Seorang pengendara sepeda motor tewas.
Usai terjatuh dari jalan layang di persimpangan Pasar Pagi Arengka, Pekanbaru Riau, Rabu siang.
Saat ditolong warga, korban dalam kondisi tidak sadarkan diri.
Saat dilarikan ke rumah sakit, korban meninggal dunia.
Kecelakaan terjadi saat pengendara motor itu melaju dari arah Jalan Soekarno-Hatta.
Menuju tempat kerjanya di Jalan Cipta Karya Pekanbaru.
Menurut Kapolsek Tampan, kecelakaan tunggal itu terjadi diduga karena korban mengantuk.
Sepeda motor yang dikendari korban menabrak pembatas jalan hingga membuat korban terpental.
Dan terjatuh dari jalan layang dengan ketinggian sekitar 8 meter.
Kasus kecelakaan itu kini ditangani unit lantas Polsek Tampan.
Keributan pengemudi ojek online dan sopir bus Transjakarta ini terjadi pada Rabu.
Pagi di perempatan Cililitan, Jakarta Timur.
Dua pengemudi ojek online memecahkan kaca samping pengemudi menggunakan helm.
Keributan terjadi karena sopir bus Transjakarta menabrak pengemudi ojek online.
Saat tengah menolong pengendara sepeda motor yang terjatuh.
Perkelahian ini sempat dilerai petugas P3S Dinas Sosial dan beberapa pengendara lain.
Keributan akhirnya diselesaikan secara kekeluargaan oleh kedua pihak.
Seorang pemuda dan wanita ini tergeletak di aspal Jalan Soekarno-Hatta.
KM 5 Balikpapan, Kalimantan Timur.
Mereka sebelumnya terlibat kecelakaan setelah motor yang mereka tumpangi.
Menabrak bagian belakang truk yang sedang parkir di pinggir jalan Kamis dini hari.
Keduanya langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sementara barang bukti sepeda motor dan truk diamankan oleh polisi lalu lintas.
Tim Liputan.

tim liputan sianen indonesia